Kita beralih ke Tuban. Seorang pemudik asal Mojokerto meninggal dunia di tempat transit bus malam jalur Pantura Kabupaten Tuban Senin pagi.
Pemuda ini tiba-tiba sempoyongan lalu jatuh pingsan setelah keluar dari kamar mandi.
Guna kepentingan penyelidikan, mayat korban dievakuasi ke kamar jenazah RSUD Tuban.
Rumah makan Taman Sari di tepi jalur Pantura Kabupaten Tuban Senin pagi dilanda kepanikan.
Pramusaji dan tukang masak restoran dikejutkan dengan tewasnya seorang pemudik di dalam dapur.
Korban diketahui bernama Faisal Mega Ananta, warga Kelurahan Kranggan, Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Pemuda berusia 26 tahun ini sempoyongan sesaat keluar dari kamar mandi restoran dan kemudian pingsan hingga akhirnya meninggal dunia dengan posisi tergeletak di lantai dapur.
Diduga korban merupakan penumpang bus malam yang sedang transit.
Namun dari pemeriksaan polisi, dua bus terakhir yang diperiksa tidak ada satupun yang mengakui korban sebagai penumpangnya.
Kemungkinan sementara korban tertinggal rombongan.
Sudah dua bis yang diperiksa tadi, nggak ada yang ketinggalan, mungkin dari bis sebelumnya.
Jadi yang bersangkutan itu namanya atas nama Mas Faisal, umurnya 26 tahun, alamatnya Prajurit Kulon, Mojokerto.
Berdasarkan hasil identifikasi, petugas tidak menemukan tanda-tanda bekas penganiayaan.
Guna kepentingan penyelidikan, mayat kemudian dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Tuban untuk diotopsi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.